Inilah rekaman CCTV yang menunjukkan dua artis yang diduga terlibat prostitusi online.
Tiba di hotel di daerah Sunter, Jakarta Utara pada Selasa malam lalu.
Ma tiba di hotel terlebih dahulu dan menemui muncikari di lobi hotel tersebut.
Setelah mendapat kunci hotel, ia menuju kamar yang sudah dipesan.
Sementara itu, ST masuk ke hotel bersama salah satu tersangka muncikari.
Lalu ST masuk ke kamar yang sebelumnya dimasuki MA.
Polisi yang telah melakukan pengintaian kemudian menggerebek tersangka pelaku prostitusi online ini.
Para tersangka dan muncikari pun ditangkap oleh petugas dari unit Reskrim Polsek Tanjung Priok.
Setelah itu polisi menangkap dua tersangka suami istri berinisial AR, berusia 26 tahun.
Dan CA, 25 tahun, yang menjadi muncikari dalam kasus prostitusi online artis.
Mereka diduga menjadi penyalur kedua artis tersebut.
Tersangka AR mengaku sudah setahun melakukan bisnis prostitusi online.
Ia bekerja bersama istri dan teman-temannya.
Dan mengaku bisa mendapat keuntungan 2 juta sampai 5 juta rupiah.
Polisi menyebut dalam kegiatan prostitusi itu kedua artis akan dibayar 110 juta rupiah.
Di mana dari 110 juta itu tetap kedua orang wanita ini mendapatkan bayaran sebesar 30 juta.
Berarti kalau dua orang 60 juta.
Sisanya 50 juta diamankan untuk biaya mucikari.
Dalam kegiatan ini.
Kedua orang wanita itu sudah menerima DP sebesar 60 juta rupiah.
Dan sisanya sesuai kesepakatan setelah selesai melakukan kegiatan akan dilunasi 50 juta.
Menyangkut kedua artis dan pria penyewa yang masih berstatus saksi,
Kepala Polres Metro Jakarta Utara, Sujarwoko, mengatakan masih mengumpulkan data dan barang bukti.
Tidak tertutup kemungkinan kedua artis dan pria tersebut berstatus tersangka nantinya. Saat
Diminta konfirmasi tentang siapa saja atasan atau teman muncikari yang membantu proses prostitusi tersebut.
Pihak kepolisian menyatakan masih akan melakukan proses penyelidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.